Pembatasan sosial berskala besar tahap ketiga di DKI Jakarta akan berakhir pada tanggal 4 Juni mendatang.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria menjelaskan 4 syarat yang menjadi pertimbangan apakah PSBB DKI akan dilanjutkan atau selesai di tahap ketiga.
Riza Patria menyebutkan Pemprov DKI Jakarta akan mengadakan rapat evaluasi terkait pelaksanaan PSBB DKI Jakarta tahap ketiga.
Belum ada keputusan resmi apakah Pemprov DKI Jakarta akan melanjutkan PSBB tahap keempat dan mulai menerapkan new normal di DKI Jakarta.
Kemudian menurunnya kurva jumlah pasien, kesiapan SDM dari tenaga medis hingga kesiapan obat, alat tes kesehatan di DKI Jakarta.
Memasuki masa transisi ya.
Masa kenormalan baru, kami sudah siapkan regulasinya, protapnya, ya, sistem manajemen termasuk pengawasan.
Dan titik-titiknya semua kami atur, jamnya kami atur, kendaraannya kami atur, unit kegiatan kami atur, jumlah pengunjung, jumlah peserta, dan semuanya sudah kami atur.
Mudah-mudahan nanti apabila kita memulai pada tanggal 5, insya Allah ya siap.
Dan yang paling penting sebenarnya kesiapan daripada warga sendiri ya.
Kami harapkan warga terus berada di rumah.
Sampai waktu yang nanti dimungkinkan bisa keluar.